Ini adalah Rumah Cimanggis yang merupakan bangunan peninggalan Gubernur Jenderal VOC Petrus Albertus van der Parra.
Yang dibangun untuk istrinya Johanna van der Para di tahun 17.
Saat ini bangunan ini menjadi bangunan cagar budaya yang dilestarikan di lingkungan Universitas Islam Internasional Indonesia.
Rumah Cimanggis dibangun pada rentang tahun 1771 hingga 1775.
Dan merupakan rumah peristirahatan bagi orang Batavia menuju Bogor di abad ke-18.
Pasca kemerdekaan, Presiden Soeharto meresmikan pemancar Radio Republik Indonesia di lahan di mana Rumah Cimanggis berdiri.
Sejak awal tahun 2000, rumah Cimanggis dikosongkan dan mulai tidak terpelihara.
Keberadaan Rumah Cimanggis memiliki nilai historis karena merupakan penanda dibukanya kawasan baru Depok.

Kita harus ingat bahwa landhuis atau rumah-rumah peristirahatan.
Itu bukan sekedar rumah peristirahatan, tapi juga
Tiang pancang aktivitas ekonomi dan pertumbuhan ruang baru pada abad ke
Termasuk dalam konteks ini adalah Rumah Cimanggis.
Dia memainkan peranan penting untuk membuka ruang Cimanggis menjadi bukan hanya ruang pelesir ya.
Ruang beristirahat gitu, tapi juga ruang ekonomi. Karena itu kemudian ada pasar, ada perhentian semacam.
Sekarang Rumah Cimanggis berada di lingkungan kampus Universitas Islam Internasional Indonesia.
Pemerintah melalui Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat memutuskan menata bangunan kuno ini.
Proyek revitalisasi diberi anggaran 10,5 miliar rupiah dan memakan waktu 10 bulan.
hingga akhir tahun dua ribu rumah cimanggis dikosongkan dan mulai tidak terpelihara
Pihak kampus masih menggodok fungsi bangunan bersejarah ini di masa mendatang.
Gedung itu menjadi bagian dari universitas bahwa kampus ini tidak saja sebagai pusat keilmuan.
Tapi ini juga pusat peradaban, kebudayaan, rekreasi warga, tempat olahraga.
Dengan demikian, kami ingin bahwa gedung itu di samping sebagai satu cagar budaya.
Dia juga sebagai pusat pendidikan dan juga event-event acara kebudayaan.
Pendeknya sampai hari ini kami masih terbuka masukan-masukan dari kawan-kawan.
Tapi bahwa kampus itu harus menjadi pilar kebudayaan dan peradaban.
Menurut Rektor Komarudin, pihak kampus tidak menutup kemungkinan membuka akses rumah Cimanggis kepada masyarakat.
Mengingat bangunan ini merupakan cagar budaya.
Karmel Mursalim, Probokus Hartoyo, Jawa Barat.